Korps Lalu Lintas Polri Irjen Aan Suhanan meninjau Command Center PJR KM 21.
Dan mengecek kesiapan Command Center KM 188 Cipali yang jadi pusat kendali, informasi, dan koordinasi selama kegiatan Operasi Ketupat.
Command Center untuk kegiatan operasi ketupat ini bisa beroperasi untuk melakukan beberapa tindakan secara cepat.
Dan memantau permasalahan-permasalahan yang ada di jalan secara real time.
Nantinya Command Center KM 188 akan terintegrasi dengan semua CCTV yang ada di Polda Jawa Barat.
Sehingga akan memperkaya informasi dan mata para petugas.
ASEAN. Ini eksekutif. Tadi kita ke Command Center di kilometer 29 Jakarta Cikampek.
Kita integrasikan seluruh aplikasi dari seluruh stakeholder yang ada.
Baik itu dari BUJT, Jasa Marga, kemudian dari pelabuhan penyeberangan, dari CCTV kita juga, K3I, itu semua kita integrasikan.
Sehingga command center tersebut ini menjadi pusat kendali, pusat informasi.